Kenapa harus Haikal sih?
Yang jadi perwakilan buat ikut lomba azan di kampung sebelah.
Kenapa nggak aku aja?
Ya iyalah, kan suaranya Haikal itu kan bagus banget.
Eh, Azra, kamu bisa diem gak?
Kamu mending gak usah belain siapa siapa deh.
Kenapa kamu gak belain aku aja?
Sorry sob, aku didukung kakakmu kok.
Ini mah pocong yang tadi.
Jangan-jangan maling itu nyamar jadi pocong.
Dengar suara Haikal kan?
Berarti dia ada di dekat sini, Mus.
Arah suaranya dari sana nih.
Kalau begitu begini aja. Ustazah Jihan dan yang lainnya di sini aja ya.
Biar saya sosok pangeran berkuda putih inilah.
Yang mengecek sumber suara tersebut.
Ya, gitu ya, tunggu sini ya.
Ustaz Fahri. Ya, semangat Musa. Semangat.
Ada Mas Fahri di sini yang akan menjagamu.
Kalian berani melawan saya?
Akan saya beri pelajaran kalian.
Jangan pernah berani-berani.
Kalau tidak, kamu akan berurusan dengan aku, Ustadz Fahri, dan dia.
Tidak akan pernah membiarkan hal ini terjadi.
Pocong ini pocong jadi-jadian yang neror kampung, Ustaz.
Eh, sekarang kamu ceritain masalah yang sebenarnya.
Kalau enggak, saya Ustadz Musa yang baik dan santun ini.
Pak Ustadz, saya memang sengaja menyamar jadi pocong.
Supaya saya lebih leluasa buat maling.
Udah, anak-anak semua dengarkan.
Sekarang kalian kembali ke Kunanta.
Kalian temui Ustazah Jihan dan Santriwati.
Dia menunggu di ujung jalan.
Biar pencoleng ini Ustadz Fahri dan Musa yang akan membawa ke kantor polisi.
sebentar pak ustadz sebentar pak ustadz
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangankan les piano.
Mau les balet juga boleh.
Tapi di kantor polisi.
ini barang bukti bawa nih barbuk nih
Kedatangan kami kemari.
Mau menyampaikan terima kasih, Pak Kiai.
Berkat anak-anak, juga Ustadz Musa dan Ustadz Fahri.
Misteri teror pocong di kampung kami yang meresahkan.
Mudah-mudahan sekarang gak ada lagi warga yang takut ya.
Kami bawa beberapa makanan.
Sebagai ucapan terima kasih kami.
Mohon diterima, Pak Kiai.
Jadi enak nih.
Kita terima ya, Pak. Iya.
Ini juga pakai dulu.
Kalian semua tenang dulu ya.
Nanti saya akan suruh Pade sama Positi untuk menghidangkan semuanya.
Terima kasih sekali lagi ya Pak.
Sama Pak Kiai.
Kalau gitu kami pamit, Pak Kiai.
Bagi rata dong, masa tumplakin di situ.
Tes energi loh itu.
Tenan. Apik tenan.
Wah, apalagi ini?
Yaudah, aku mau langsung cobain ah.
Entar dulu dong.
Gimana makan makan makan aja.
Kan kita belum doa sama-sama.
Iya, betul tuh anak-anak.
Kita makannya setelah berdoa ya.
Biar makin nikmat dan berkah.
Teman-teman, sebelum kita makan.
Allahumma barik lana.
Fima rozaqtana.
ayo kayla naik naik semua yang berada di belakang ayo
Semangat. Kenapa?
Ya? Iya.
Aja.
Duyung gitu.
Kayak ayam lan karet.
Kalau misteri pocong jadi-jadiannya kan udah kebongkar.
Tapi yang belum itu.
Itu kan sepatu kesayangan Kayla.
Apa jangan-jangan sepatu yang diangin-anginin kemarin itu ya?
Ah, betul tuh, Mpok.
Pokoknya yang itu ya.
Ya.
Bukan lihat lagi itu mah, Neng.
Malahan Empo bersihin soalnya kemarin Empo nggak sengaja, Neng.
Numpahin bahan makanan ke tuh sepatu.
Terus Mpok bersihin dah.
Kasian Kela kan kehilangan sepatu. Oh.
Tapi tenang aja, Neng.
Ntar mpok ambilin sepatunya masih ada, masih sehat.
Alhamdulillah tuh masih ada sepatunya. Seperti mereka agar aku berharga, bisa berbangga. Nih, ay, aku sepatu.
Ku kan dapatkan.
Cakep nih, ada pantun dari Ustadz Musa yang baik.
Ke Pasar Pelita di daerah Tarakan.
Eh, beli peti isinya buaya.
Supaya hati kita jadi bahagia.
Kenapa harus Haikal sih?
Yang jadi perwakilan buat ikut lomba azan di kampung sebelah.
Kenapa nggak aku aja?
Kan suaranya Haikal itu kan bagus banget.
Kamu bisa diem gak?
Kamu mending gak usah belain siapa siapa deh.
Kenapa kamu gak belain aku aja?
Aku didukung kakakmu kok.
Alhamdulillah, Masya Allah, Kak. Kata si buku, suaramu lumayan tenan, Kak.
Gini ada pantun mengatakan.
Kamu cocok buat jadi wakil kunanta.
Kenapa sih Haikal tuh harus pamer?
Ya enggak lah.
Kan dia kan nggak pamer.
Aku udah bilang.
Kamu gak usah belain Haikal.
Daripada kalian belain Haikal mulu.
Gimana kalau kalian berdua bantuin aku buat ngerjain Haikal?
Aku setuju kalau kerjain Haikal.
Mau santai terus kalau tapi.
Untung aja kita nggak diseruduk.
gak tau siapa
gak tau siapa
gak tau siapa
Cool seru tuh.
Waduh.
Kalau diseruduk.
Aku gak bakalan jadi wakil Kunanta.
Tadi kan ada kambing lewat.
Kenapa kita nggak tangkap?
Nih yang kena imbasnya dari speaker masjid.
Pak Herman, Pak Herman, Pak Herman.
Pak Herman. Itu Pak Herman, gak apa-apa kan? Astagfirullahaladzim, Pak Herman. Maaf, Pak Herman, maaf.
Kenapa kambing salah?
Pasti iseng deh pasti kalian semua nih.
Bukan kayak gitu, Pak Herman.
Kita itu juga nggak tahu.
Kita kejar deh.
Makanya kita kejar mau balikin kandang gitu loh, Pak Herman.
Terus ngapain pada menang aja di sini?